Dan kita bergeser ke informasi selanjutnya terkait
Elektrik Jakarta Marathon 2019 yang digelar untuk ketujuh kalinya.
Kegiatan ini bukan hanya sekedar pertandingan olahraga semata.
Tapi sekaligus menjadi ajang promosi ekoturism di Indonesia.
Di kancah internasional.
Berikut laporan koresponden CNN Indonesia Arman Helmi.
Dari kawasan Gelora Bung Karno, Senayan, Jakarta Pusat.
Electric Jakarta Marathon 2019 telah sukses dilaksanakan.
Seperti itu para pelari bukan hanya dari dalam negeri.
Namun para pelari dari mancanegara juga telah berpartisipasi.
mengikuti pelaksanaan elektrik jakarta marathon dua ribu sembilan belas
Yang telah berlangsung sejak tadi pagi pukul 4.30.
Mereka telah mengambil start kemudian juga finish.
Di Plaza Utara Gelora Bung Karno.
Dan bersama saya saat ini sudah berada Ibu Sri Penny Inten Cahyani.
Selaku Direktur Utama PLN, Ibu.
Bu Inten, ini pelaksanaan yang dari 2013 ke 2019.
Nah, gimana Bu pelaksanaan tahun ini?
PLN telah mengikuti menjadi sponsor utama sejak tahun 2018.
Dan tahun ini luar biasa pesertanya meningkat 16.500 dari 32 negara. Ya.
Jadi ini merupakan international event.
Dan ini bagus sekali untuk menunjukkan bahwa Indonesia itu bersih.
Indonesia itu peduli kepada lingkungan.
Makanya PLN terus dengan energi optimis.
dan juga dengan kekuasaan
Untuk selalu mendukung acara-acara.
Dan kita tahu bahwa kalau kita sehat.
Udara bersih, lingkungan bersih, kemudian kita juga sehat.
Maka ini bisa meningkatkan produktivitas.
Produktivitas meningkat, kinerja meningkat.
Maka sudah cocok.
SDM unggul, Indonesia maju.
Maka PLN benar-benar.
Berkomitmen untuk terus mendukung gerakan-gerakan seperti ini.
Nanti sore jangan lupa ikut Jakarta Langit Biru.
Kami dengan Gubernur DKI dan para stakeholder akan berkendaraan listrik.
Parade kita mulai dari patung Indonesia Membangun.
Kemudian kita akan ke keliling Jakarta ya.
Ini juga menunjukkan komitmen kita untuk terus menggerakkan eco lifestyle.
Ini menjadi bagian dari kehidupan sehari-hari.
Kita lihat anak-anak muda ya.
Anak-anak muda sekarang juga sudah seiring dengan lebih senang olahraga ya.
Tadi pesertanya juga keren ya.
Terus satu lagi, PLN sekarang lebih menggerakkan ya.
Ini mendukung program untuk menurunkan impor BBM.
Gunakan kompor industri di rumah Anda.
Jangan lupa loh.
Ini juga lebih hemat kok.
Lebih hemat ya.
Bu, terakhir, apa perbedaan pelaksanaan tahun ini dibanding tahun-tahun sebelumnya?
Apakah ada sesuatu yang istimewa begitu?
Ya, kita terus melakukan improvement ya.
Melakukan improvement pertama dari pengelolaannya.
Kami well prepare ya.
Bahkan ini tahun ini seminggu ini sudah kami tutup ya.
Karena gini, kami juga khawatir karena kalau menyelenggarakan event-event internasional ini.
Takut kalau tidak manageable ya.
Maka kita juga harus memperhatikan kualitas safety ya.
Ini tadi juga kita lihat bahwa penyiapan dengan kesehatan juga menjadi utama ya.
Selain aspek-aspek yang lain ya.
Tapi mudah-mudahan akan selalu berkembang lah ya.
Sukses selalu ya. Terima kasih.
Terima kasih, Ibu Intan.
Ya, pelaksanaan Electric Jakarta Marathon 2019 ternyata sudah disampaikan oleh Bu Intan.
Bukan hanya meningkatkan ekoturism tapi juga sport internasionalnya Ibu ya.
Dan menjadi daya tarik juga bagi.
Ya, daya tarik internasional.
Datang ke Indonesia bahwa Indonesia ini bersih, Indonesia ini ramah.
Nah, inilah promosi yang paling penting untuk Jakarta dan juga Indonesia pada umumnya.
Arman Helmi, Andi Angga Cita Kesuma, Jakarta.